Sebelumnya pada Rabu siang, istri dan anak Lukas NMB memenuhi panggilan KPK.
Untuk diperiksa sebagai saksi terkait kasus dugaan suap dan gratifikasi proyek.
Yang bersumber dari dana APBD Provinsi Papua.
Istri dan anak Lukas NMB, Yulce Wenda dan Asrah Bona,
Tiba di gedung KPK Rabu pagi pukul 10 lebih 8 menit.
Yulce dan Bona tiba didampingi oleh tim pengacaranya.
Pemeriksaan ini merupakan pemeriksaan perdana setelah Yulce dan Astra.
Mangkir dari panggilan KPK pada tanggal 5 Oktober 2000.
Tim pengacara istri dan anak Lukas NMB menegaskan
Istri dan anak Lukas diperiksa sebagai saksi bagi tersangka Rianto Laka.
Bukan untuk Lukas NMB.
Dipanggil 5 Oktober dalam kapasitas sebagai saksi untuk tersangka LE.
Untuk kalau sebagai tersangka LE karena sebagai suami.
Ibu Yulce sama Asrak menggunakan hak untuk tidak memberikan kesaksian.
Untuk hari ini diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Laka.
Dan kami memberi pemahaman bahwa karena ini tidak ada hubungan dengan Bapak.
Maka sebagai warga negara.
Yang baik datang untuk memberi keterangan supaya membuat terang dan jelas perkara ini.
Sehingga hari ini kami mengantar Ibu Lukas Enembe, Ibu Yulce, dan anaknya Astra Kona.
Untuk memberikan keterangan berkaitan dengan dalam panggilan disebutkan.
Gratifikasi yang dilakukan oleh Laka dalam PT TBP atau apa.